Presiden Joko Widodo menyoroti kepadatan pemudik di Pelabuhan Merak.
Jokowi meminta Menhub fokus mencari solusi.
Presiden Joko Widodo meminta Menteri Perhubungan fokus menangani antrean pemudik motor di Pelabuhan Ciwandan.
Secara umum, Jokowi menilai penanganan mudik tahun ini lebih baik dibanding tahun lalu.
Saat meninjau Stasiun Pasar Senen, Jakarta, Senin siang.
Pesan ke Menteri Perhubungan, ya semuanya sudah dicarikan solusi.